Sebenarnya kan kalau dari KPU bilangnya semua partai politik sebenarnya diundang untuk hadir.
Tapi apakah memang sifatnya tidak wajib begitu Pak Ilham untuk hadir?
Ya, yang namanya undangan biasanya kita tidak wajib.
Bahkan ketika rekapitulasi pileg pilpres itu pun juga tidak wajib.
Selama kemudian kita memberikan pemberitahuan kepada para peserta pemilu.
Ini ada kesempatan untuk kemudian hadir saksi.
Misalnya saja hadir dari partai politik untuk ikut serta dalam proses penetapan atau rekapitulasi misalnya.
Kalaupun kemudian mereka tidak hadir, ya itu tidak ada masalah karena bukan obligasi, bukan kewajiban.
Ya, tetapi ini hanya kemudian KPU mengundang kepada seluruh peserta pemilu agar kemudian nanti.
Ya, ini kan memang ajangnya ajang pemilu.
Peserta tentu harus dilibatkan, diikutsertakan dalam proses penetapan ini.
Oke, jadi memang sifatnya tidak wajib, tapi.
Kewajibannya adalah KPU memberikan undangan kan Pak untuk semua.
KPU tentu secara apa ya, etika lah ya, kemudian bahwa peserta pemilu kita undang semua.
Kita undang semua, nanti terserah atau kemudian tidak hadir atau tidak, tentu itu hak dari para peserta pemilu.
Tapi kalau waktu periode pemilu sebelumnya, waktu Pak Ilham memegang di KPU, hadirkah semua partai politik waktu itu?
Ya, sepertinya juga tidak hadir semua ya. Tentu mereka menganggap ini penting atau tidak.
Atau juga ada yang wallahualam ya.
Ada yang mungkin belum legowo dan sebagainya gitu ya. Tentu itu menjadi hak dari partai politik.
Oke, nantinya berarti kalau melihat rapat pleno ini juga dihadiri tadi ada menteri sebenarnya.
Nah, kalau ini beda sifatnya. Kalau tadi saya tanya partai politiknya yang mungkin bukan menjadi sebuah kewajiban.
Tapi kalau menteri dari pemerintah, ini juga apakah sifatnya tidak wajib juga?
Tidak ada kewajiban untuk hadir ya, tetapi kemudian.
KPU merasa bahwa penting untuk kemudian mengundang pihak dari pemerintah dan juga partai politik tadi.
Karena ini kan ajang pemilu ya, biasanya yang diundang itu, nah seperti kita lihat ada ketua DPR, Ya, ini
Itu juga unsur pimpinan, kemudian juga dari kepolisian, dari TNI, dan juga dari para menteri-menteri terkait.
Misalnya saja Menko Polhukam, kemudian tadi ada Pak Hadi, ya, ada Mendagri.
Nah, itu yang kemudian diundang oleh KPU.
Sementara menteri kementerian yang tidak ada hubungan dengan kepemiluan saya kira tidak.
Nah, kemudian juga bisa kita lihat rombongan dari masing-masing peserta pemilu.
Itu biasanya kita jatah gitu ya.
Karena kan kapasitas dari ruangan tidak mumpuni gitu ya, tidak banyak gitu ya.
Jadi misalnya dari pasangan 01 berapa orang, pasangan 02 berapa orang, pasangan 03 berapa orang.
Nanti sesuai dengan daftar undangan yang ada baru bisa masuk ke ruangan ini.
Tadi kita lihat dari Ketua MPR.
Tetapi saya kira sekali lagi ini bukan kewajiban.
Saya tidak tahu faktor apa yang kemudian.
Karena kan yang terkait dengan pekerjaan-pekerjaan KPU sebagai penyelenggara pemilu ini kan DPR.
Jadi DPR yang juga menjadi anggota MPR.
Tetapi yang banyak bekerja dan berkoordinasi dengan pekerjaan-pekerjaan KPU tentu Komisi 2 DPR kan.
Nah, kalau saya lihat di situ apakah Pak Doli itu kapasitas dia sebagai ketua DPR atau bagian dari Partai Golkar atau bagian dari pasangan.
Tapi saya kira mungkin beliau kapasitas beliau sebagai ketua Komisi 2.
Oke, yang sangat berkaitan erat dengan kinerja KPU.
Ini biasanya nanti dari pasangan, kita nanti kalau udah tanda tangan sebutnya apa nih?
Calon presiden atau sudah jadi presiden dan wakil presiden?
Ya kalau presiden kan presiden terpilih ya.
Karena dia sudah ditetapkan sebagai pemenang, maka bisa disebutkan sebagai presiden terpilih.
Sekitar 5 sampai 6 bulan, 20 Oktober.
Bagaimana kemudian DPR nanti menyiapkan.
Itu KPU diajak turut serta berkoordinasi dengan MPR terkait dengan mekanisme pelantikan.
Sama juga ketika mekanisme pelantikan anggota DPR pada tanggal 1 Oktober yang akan datang gitu ya.
Itu penginapan bahkan kami yang handle gitu.
Karena kan prosesnya itu masih di tangan KPU.
Nah, nanti saya tidak tahu koordinasinya seperti apa.
Saya kira KPU nanti akan berkoordinasi dengan MPR ya.
Untuk kemudian bagaimana proses pelantikannya.
Apa bagian dari pekerjaan KPU dalam proses pelantikan ini?
Apa kemudian bagian dari proses pelantikan oleh MPR.
Jadi memang ada yang terpisah bagiannya.
Oke, ini gambar tadi ketika Prabowo dan Gibran sudah datang hadir.
Kantor KPU pagi tadi.
Ini kalau kita lihat semua tim 02 semuanya putih ya Pak ya.
Udah ketok palu dari Mahkamah Konstitusi.
Dan tinggal menunggu rapat pleno pada hari ini.
Ini selisih berarti sekitar 2 hari.
Tapi KPU mungkin mengambil waktu yang
Karena mungkin KPU sudah menyiapkan draftnya.
Pembelajaran dari proses ketika.
Tahun gitu ya, gitu kan KPU sempat kena etik ya, karena ketika itu PKPU-nya belum disiapkan.
Masih PKPU lama. Nah, jadi itu juga disoal kemarin di MK, kemudian juga katanya ada juga yang akan melakukan proses hukum ke Petun gitu ya.
Nah, saya kira KPU sudah prepare, udah belajar gitu ya untuk kemudian menyiapkan itu semua. Belajar ya,
Dan itu memang tidak sulit gitu kan, karena ini adalah surat draft surat keputusan dari KPU itu sendiri.
Jadi KPU mungkin sudah siap-siap dan template-nya sudah dari pengalaman 2019 gitu.
Karena 2019 kan menggunakan undang-undang yang sama. Jadi sudah ada, jadi tidak ada masalah harusnya.
Dan saya kira makanya KPU kemudian menghitung ya mungkin hari ini yang ditetapkan.
Padahal kalau kita hitung dari Senin, Selasa, Rabu, Kamis masih bisa gitu ya. Tapi KPU mengambil pada hari Selasa ini.
Kalau template atau tadi Pak Ilham cerita template-nya nggak akan berubah.
Paling berarti hanya diganti tahun.
Oke, Iya, MK-nya berapa nomor putusan MK kemarin gitu.
Tidak ada yang ekstrim gitu ya Pak ya perubahan.
Ekstrim, tidak ada yang ekstrim. Jadi ditinggal di apa, di hasil dari MK kemarin.
Tinggal dimasukkan ke dalam template tersebut dan itu sudah bisa keluar SK-nya.
Oke, ini sebenarnya kan sudah dijadwalkan jam 10 nih Pak.
Udah lewat 25 menit. Biasanya ini nunggu apa sih?
Saya nggak tahu apa yang ditunggu. Nah, ini pengalaman menarik sebetulnya.
Jadi kalau kami dulu kayak gini-gini jarang molor.
Karena buat kami waktu ketika sudah diundang siapa pun dia ya kita tetap harus jalan gitu kan.
Nah, ini mungkin ada yang ditunggu nih, saya tidak tahu apakah yang ditunggu adalah orang tertentu atau presiden.
Saya nggak tahu apakah presiden diundang atau tidak.
Atau mungkin ada hal administratif lain yang.
Oke, karena sebenarnya kalau lihat dari daftar yang tadi sudah hadir dan yang belum hadir.
Memang ada beberapa partai politik belum hadir.
Kita mungkin sebut ada PDI, ada Nasdem, ada P3 ini belum hadir, pasangan 03 juga belum hadir.
Presiden masih samar nih Pak informasinya sebenarnya. Apakah memang diundang untuk hadir atau tidak?
Tapi sebenarnya Presiden hari ini ada jadwal yang harus dihadiri.
Zamannya Pak Ilham, presiden diundang nggak, Pak?
Jadi sebetulnya saya ingat betul ketika saya menjadi anggota KPU Provinsi Aceh di pemilu tahun 2009.
Itu Pak SBY datang, tetapi sebagai peserta pemilu tentunya.
Karena kan dia pemenang pemilu kedua kali ya, itu datang hadir.
Tetapi saya ingat 2019 lalu kayaknya Pak Jokowi nggak hadir deh.
Saya agak lupa waktu itu ya, tapi perasaan saya tidak, karena ketika itu penetapan langsung ditetapkan.
Dan sepertinya Pak Presiden tidak hadir.
Tapi kan simbol negara as a president itu sudah diwakilkan oleh Menko Polhukam.
Dan Mendagri, gitu ya. Harusnya seperti itu.
Jadi saya kira harusnya dimulai saja kalau memang sudah representatifnya sudah semua semua.
Dan saya kira KPU juga akan mengkonfirmasi kepada pihak-pihak yang diundang apakah hadir atau tidak.
Ya kan, misalnya jam berapa datang gitu kan, kemudian kita akan tetapkan jam.
Nah, ini tentu harusnya alangkah lebih baiknya kemudian KPU mengkonfirmasi.
Ya kalau tidak datang dimulai saja gitu. Karena ya agar kemudian KPU nampak lebih profesional.
Tepat waktu dan sebagai penyelenggara tentu harus betul-betul firm gitu.
Pun menghormati mereka-mereka yang sebenarnya hadir secara on time ya Pak.
Iya, salah satunya itu kan. Iya. Iya, seperti itu. Ini.
Ini udah cukup banyak sebenarnya kalau dihitung dan dilihat mereka yang sudah hadir.
Sudah hadir, 01 sudah hadir. Tadi dari partai koalisi ada Golkar, PSI, Gerindra, Demokrat.
Dari partai pendukung 01 atau 01 dari PKB dan juga PKS juga sudah hadir.
Tapi makanya nih ini juga lumayan sudah molor setengah jam.
Pimpinan juga semua sudah lengkap sebenarnya di depan ruang rapat pleno. Itulah.
Tapi ini belum juga dimulai makanya.